Dinas Pertamanan dan Kehutanan DKI Jakarta mengatakan wilayah Jakarta Pusat dan Jakarta Selatan.
Merupakan wilayah yang rawan terjadinya pohon tumbang.
Sehingga Dinas Pertamanan DKI bekerja sama dengan 5 suku dinas pertamanan dari 5 wilayah di DKI Jakarta.
Telah melakukan pemangkasan sebanyak 96.111 pohon untuk perawatan.
Supaya pohon-pohon besar di Jakarta tidak mudah tumbang pada saat musim penghujan ataupun juga angin kencang.
Mengantisipasi pohon tumbang selama musim hujan dan angin kencang,
Dinas Pertamanan dan Kehutanan DKI Jakarta telah memangkas dan mengurangi tinggi pohon di ibu kota.
Sejak Januari hingga awal November 2020.
Kepala Bidang Jalur Hijau Dinas Pertamanan dan Kehutanan DKI Firdaus Rashid mengatakan,
Apabila beban pohon terlihat berat karena rimbun dan sudah mencapai batas ketinggian 30 meter,
Maka pihaknya akan melakukan pemangkasan dahan dan ranting, serta penopingan atau pengurangan tinggi pohon.
Pohon juga bisa ditebang asalkan telah memenuhi syarat khusus. Kita punya alat, Pak, alatnya deteksinya. Jadi pohon itu udah, mungkin pohon itu kelihatan sehat, tapi di dalamnya keropos. Gitu. Kita ada deteksi pohon namanya. Jadi untuk mendeteksi kesehatan pohon. Apabila pohon itu udah di atas 30% pembusukannya, itu udah dikategorikan boleh ditebang. Gitu. Kemudian itu dari segi penyakit.
Firdaus Rashid menambahkan ada beberapa jenis pohon yang mudah tumbang jika diterpa cuaca buruk.
Seperti hujan deras dan angin kencang, misalnya pohon angsana dan beringin.
Penyebabnya, pohon jenis ini perakarannya tumbuh di atas permukaan tanah.
Sehingga bila tanah di sekitarnya lapuk akan rawan tumbang.
Sebaliknya, jenis pohon mahoni merupakan pohon yang memiliki perakaran dan perkayuan yang kokoh.
Sehingga tidak mudah tumbang.
Nah, salah satu tips supaya Anda terhindar dari yang namanya pohon tumbang adalah
Jangan pernah berhenti.
Atau berteduh persis di bawah pohon.
Karena sebagai pengendara sepeda motor ataupun juga pengendara mobil.
Kita tidak akan pernah tahu apakah pohon tersebut sudah berusia tua.
Akar ataupun juga batangnya mudah lapuk ataupun bagaimana?
Dinas Pertamanan dan Kehutanan DKI telah membuat persyaratan.
Jika masyarakat ingin menebang pohon dengan alasan keamanan dan keselamatan.
Izin penebangan pohon harus dikeluarkan oleh Unit Pelayanan Terpadu Satu Pintu PT SPDKI.
Kemudian rekomendasinya diserahkan ke Dinas Pertamanan dan Kehutanan.
Lalu akan dilakukan survei.
Survei terlebih dahulu.
Arman Helmi, Julian Asri, Jakarta.